Pemerintah Indonesia akan menyelenggarakan KTT G20 pada tahun 2022 mendatang.
Tongkat estafet presidensi G20 telah diserahkan secara resmi oleh Perdana Menteri Italia kepada Presiden Joko Widodo minggu kemarin di Roma, Italia.
Lalu apa saja keuntungan bagi Indonesia menjadi tuan rumah KTT G20 tahun depan?
Apakah Indonesia akan mampu menentukan arah perekonomian dunia?
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung dengan staf ahli Menteri Keuangan.
Bidang Jasa Keuangan dan Pasar Modal Suminto.
Selamat sore, Pak Suminto.
Dan Direktur Eksekutif Indef Tauhid Ahmad. Selamat sore, Mas Tauhid.
Selamat sore, Mbak Rifana, apa kabar?
Oke, baik, alhamdulillah. Saya mau ke Pak Suminto terlebih dahulu, nanti saya baru ke Indef, ke Mas Tauhid.
Pak Suminto, Indonesia terpilih menjadi tuan rumah KTT G20 tahun 2022.
Apa saja kemudian keuntungan yang akan diperoleh Indonesia saat menjadi tuan rumah tahun depan?
Terpilihnya Indonesia menjadi keketuaan atau presidensi G20 tahun depan merupakan sebuah kehormatan bagi negara kita.
G20 adalah merupakan forum sama internasional utama di mana berbagai agenda global akan dibahas G20.
Nah, tentu dengan memegang keketuaan atau presidensi G20, Indonesia akan dapat mengarahkan bahasan agenda-agenda global atau melakukan agenda setting.
Di mana beberapa agenda prioritas sudah kita define bahwa payung besar tema Recover Together, Recover Plan.
2022 kita harapkan menjadi tahun pemulihan ekonomi global pasca pandemi COVID-19.
Diharapkan negara-negara di dunia dapat pulih secara bersama-sama dan selanjutnya nanti dapat pulih secara lebih kuat dan berkelanjutan.
Recover Stronger itu, presidensi G20 Indonesia akan ditopang dengan tiga pilar utama.
Yang pertama adalah increasing productivity. Kita akan mendorong peningkatan produktivitas ekonomi.
Yang kedua, increasing resilience stability of economic and finance. Jadi kita mendorong peningkatan daya tahan stabilitas ekonomi dan keuangan.
Yang ketiga adalah supporting inclusive and sustainable growth. Kita mendorong ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Dengan demikian diharapkan pemulihan global dapat dilakukan secara bersama-sama.
Oleh karena itu, Mbak Rifana, beberapa agenda prioritas sudah kita define bersama-sama.
Yang pertama adalah kita akan mengadres bagaimana negara-negara.
Di dunia secara bersama-sama melakukan exit ya dari kebijakan-kebijakan extraordinary.
Yang saat ini dilakukan oleh semua negara dalam mengadres pandemi, baik dengan fiskal, monetary, maupun financial sector.
Sehingga dengan kebijakan yang terkoordinasi dan harmonis kita dapat tumbuh dan pulih bersama-sama.
Yang kedua adalah kita ingin mengadres secara bersama-sama efek luka.
Pandemi. Pandemi telah menyebabkan efek luka parut, ya, scarring effect terhadap perekonomian yang membutuhkan waktu yang cukup lama untuk mengatasinya.
Oleh karenanya kita akan bersama-sama dengan masyarakat global mengatasi scaring effect ini melalui peningkatan produktivitas.
Peningkatan efisiensi ekonomi, melakukan structural reform, mendorong digitalisasi, mendorong human capital untuk mendorong aktivitas perekonomian.
Beberapa agenda lain yang penting dalam presidensi Indonesia dalam menopang pemulihan ekonomi global adalah yang pertama international taxation.
Bagaimana negara-negara memiliki sumber daya yang baik dalam membiayai pembangunan termasuk pemulihan ekonomi.
Dan kita akan mendorong agenda domestic resource termasuk di support nanti oleh reformasi perpajakan global.
Yang baru saja.
Kita dapat mencapai konsensus yang terkait dengan pajak digital.
Kemudian yang tidak kalah pentingnya adalah isu sustainable finance dan iklim.
Kita akan mendorong pembangunan global yang berkelanjutan, mengadres climate issues.
Masuk bagaimana kita dapat bersama-sama mencapai transisi menuju net zero emission secara orderly dan affordable.
Ini transisi yang memaksa.
Pak Suminto, kita waktunya saya harus kasih ke Mas Taufik.
Oleh.
Semua negara.
Saya belum bisa dapat poinnya apa kemudian manfaatnya secara real begitu ya kepada perekonomian kita di dalam negeri.
Saya mau tanya mungkin ke Mas Tauhid atau dari Indef.
Mas Tauhid, Menteri Perekonomian, Menko Perekonomian Pak Erlangga Hartarto.
Mengatakan bahwa akan banyak manfaat langsung yang didapat Indonesia setelah ditunjuk menjadi tuan rumah G20.
Tadi saya sudah tanya kepada Pak Suminto, apakah kemudian realisasinya memang nanti akan lebih banyak menguntungkan atau justru sebaliknya?
Karena saya belum bisa mendapatkan poin apa dampak realnya kepada perekonomian kita.
Ya, saya kira kalau dari real ya, yang pertama sederhananya adalah kita sebagai tuan rumah meyakinkan negara-negara G20.
Yang sebagian besar adalah pelaku ekonomi besar dan investor besar, bahwa kita adalah negara yang cukup baik.
Dalam melakukan proses pemulihan ekonomi hingga paling tidak investasi masuk ke kita.
Meski demikian, meski kita menjadi tuan rumah dan bisa mengarahkan beberapa agenda dan kesepakatan internasional.
Tapi agenda tersebut sifatnya lebih fleksibel, bisa saja diikuti oleh masing masing negara, juga tidak begitu.
Karena masing masing agenda tiap negara berbeda, belum tentu bisa diterapkan pada level global.
Belum tentu bisa diterapkan di satu negara. Nah, ini yang kedua.
Juga tekanan ataupun katakanlah sanksi ketika kita bisa melakukan beragam agenda ataupun tidak melakukan agenda tersebut.
Misalnya, apakah kita ketika melakukan beragam agenda mendapatkan insentif ataupun mendapatkan satu manfaat yang sifatnya direct.
Hanya berkaitan dengan apakah kita mendapatkan bantuan untuk fasilitasi beragam program-program yang telah disepakati.
Misalnya katakanlah bantuan sifatnya untuk multilateral mengingat dampak COVID yang begitu besar ke Indonesia.
Jadi memang satu sisi punya sisi positif, tapi ini agenda G20 agak lebih cair, lebih fleksibel.
Timbang misalnya satu kesepakatan perdagangan bebas ataupun kesempatan yang sifatnya lebih tinggi.
Misalnya kaitan dengan SDGs dan sebagainya yang lebih complicated dan memiliki parameter parameter yang lebih terukur.
Oke, itu Pak Suminto sebetulnya yang ingin saya tanya, apakah kemudian akan ada insentif ketika kita menjadi tuan rumah KTT G20?
Ataupun kita akan mendapatkan investasi yang memang sesuai dengan target.
Manfaat manfaatnya secara real yang bisa didapatkan oleh pemerintah Indonesia ketika menjadi tuan rumah KTT G20 itu, Pak, yang ingin saya tanya.
Apakah kemudian posisi tawar Indonesia di kancah G20 setelah ditunjuk menjadi tuan rumah ini juga akan meningkat?
Kemudian mampu memberikan dampak bagi perekonomian global atau sekedar pemanis saja, Pak Suminto?
Maaf ya, jadi saya ingin menjelaskan dari sisi yang paling strategik kepada nanti yang paling pragmatis.
Yang kelihatannya tadi Mbak Rifana fokus on ya sisi pragmatisnya.
Jadi yang pertama tadi melalui peranan keketuaan atau presidensi G20, Indonesia akan memainkan peranan kepemimpinan global.
Melalui presidensi G20 Indonesia akan dapat melead, mendirect pembahasan agenda-agenda global dalam memandu pemulihan ekonomi global pasca pandemi.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pemimpinan Indonesia di kancah global melalui G20 akan memberikan citra yang positif pada Indonesia.
Termasuk bagaimana dunia persepsikan Indonesia.
Tentu citra positif ini kita perlu kapitalisasi.
Termasuk nanti dalam memberikan confidence, memberikan kepercayaan kepada dunia internasional.
Masuk investor untuk berinvestasi di Indonesia.
Tentu kita harapkan ini akan memiliki spill over effect berupa confidence dari investor untuk investasi di Indonesia.
Karena melalui kepemimpinan G20 ini sekaligus Indonesia melakukan showcasing.
Kita menunjukkan kepada dunia hal hal positif, success story.
Yang sudah dilakukan oleh Indonesia di berbagai aspek pembangunan.
Dan tentu ini akan dapat memberikan sekali lagi tadi pemahaman yang lebih baik, confidence yang lebih baik dari masyarakat internasional termasuk investor untuk berinvestasi di Indonesia.
Misalnya kita dapat showcasing bagaimana pembangunan infrastruktur kita.
Dalam mengembangkan public private partnership, bagaimana kita mengembangkan konektivitas.
Bagaimana kita melakukan reformasi struktural untuk memudahkan.
Investasi, bagaimana tadi kita, sebagaimana tadi Mbak Rifana mentioning yang dipuji oleh Ratu Maxima, keberhasilan Indonesia.
Dalam mengembangkan digitalisasi UMKM seperti tadi contohnya Gojek yang merupakan agenda dari Global Partnership on Financial Inclusion.
Ini semuanya merupakan.
Instrumen yang baik untuk memberikan confidence.
Kalau tadi pertanyaan yang lebih pragmatis dari Mbak Rifana, manfaat konkretnya apa yang lebih jangka pendek? Ya.
Ini Kemenko Perekonomian sudah melakukan asesmen awal ya untuk terkait dengan manfaat yang lebih jangka pendek dan pragmatis ya.
Yang pertama tentu melalui presidensi G20 di mana sepanjang tahun 2022 kita akan melaksanakan banyak sekali event.
Sekali pertemuan, baik dari jalur keuangan maupun jalur Sherpa, itu tentu akan menggerakkan aktivitas ekonomi, termasuk tourism, hospitality, dan itu akan menyerap banyak tenaga kerja.
Menurut asesmen sementara dari Kemenko Perekonomian, setidak-tidaknya 13.000 orang akan terserap dalam mendukung tenaga kerja ya pelaksanaan G20 pertemuan G20 di Indonesia tahun depan.

Menjadi tuan rumah KTT G20, kemudian posisi tawar kita, posisi tawar Indonesia akan lebih baik dan memberikan dampak seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Suminto?
Saya kira kalau dampak positif saya kira jelas.
Tetapi apakah besar atau kecil, saya kira memang tergantung apakah ada deal ataupun kesepakatan terjadi pada forum forum tersebut begitu.
Yang mengarah masuknya ke investasi, ke perdagangan, maupun hal lain yang positif.

Tadi terjadi penambahan PDB sebesar 7 triliun, menurut saya itu satu akumulasi tapi yang nilainya masih relatif kecil ya.
Yang kedua, waktunya juga relatif terbatas. Ini kan hanya 1 tahun.
Satu tahun ini saya kira sangat membatasi ruang.
Penggerak berbagai katakanlah rencana investor masuk ke kita.
Sementara katakanlah untuk satu kepemimpinan itu harus berdampak punya waktu yang seharusnya jangka panjang begitu.
Misalnya kalau 5 tahun atau 10 tahun itu baru memiliki dampak yang relatif cukup baik ketika kita memimpin satu lembaga dunia begitu.
Dampaknya ataupun jangka waktunya relatif pendek Pak Suminto, dalam waktu 1 tahun ini akan sulit.
Kalau misalnya kita ingin memimpin suatu organisasi dunia.
Kalau menurut Mas Tauhid tadi seperti itu.
Artinya apakah kemudian dampaknya ataupun besarannya itu memang tidak sebesar ataupun tidak semasif yang ditargetkan oleh pemerintah, itu disadari nggak sih sebetulnya Pak Suminto?
Mbak Rifana, kita perlu memahami G20 ini dalam konteks yang tepat.
G20 ini adalah forum utama kerjasama internasional.
Di mana agenda agenda reformasi.
Tata kelola ekonomi global itu dibahas. Ya.
Sehingga melalui kepemimpinan di G20 kita dapat lead agenda-agenda reformasi ekonomi dan keuangan global.
Melalui reformasi ekonomi dan keuangan global inilah kita akan mendapatkan tata kelola dan lingkungan operasional ekonomi dan keuangan dunia yang lebih baik.
Dan itu akan memberikan keuntungan kepada seluruh ekonomi termasuk Indonesia.
Sehingga tadi saya sampaikan memang untuk mengukur dampak dari keketuaan Indonesia di G20, tentunya kita tidak sekedar melihat pragmatis jangka pendek. Ya.
Pada tahun depan akan nambah PB berapa, akan menambah tenaga kerja berapa, akan menambah lapangan kerja baru berapa.
Tentu itu sangat penting ya sebagai manfaat atau dampak jangka pendek.
Tetapi yang lebih penting lagi adalah dampak jangka menengah.
Jangka panjang yang tadi juga disebut oleh Pak Tauhid, bagaimana reformasi ekonomi dan keuangan global lebih suportif, lebih mendukung ya.
Itu akan memberikan dampak jangka menengah panjang kepada ekonomi global termasuk Indonesia.
Yang akan mendapatkan manfaat dari reformasi ekonomi keuangan global yang lebih komprehensif, yang lebih suportif.
Untuk mengukurnya adalah dampak menengah sampai jangka panjang ya.
Artinya tidak bisa diukur dengan dampak dalam waktu pendek begitu ya Pak Suminto.
Saya mau tanya terakhir ke Mas Tauhid karena waktu kita tidak banyak.
Mas Wahid, saran ataupun masukan kepada pemerintah nanti menyambut gelaran KTT G20 ini apa?
Apakah harus kemudian ada kebijakan kebijakan khusus yang dilakukan di internal pemerintah begitu untuk menunjang?
Ya, yang pertama karena kan.
Setiap tahun G20 berubah begitu.
Hasil dari Itali itu akan dilakukan mungkin tahun ini sampai nanti pembahasan kembali tahun 2022 di Indonesia.
Kemungkinan temanya berubah.
Inilah yang saya bilang, tema berubah, tentu agenda setting prioritas kebijakan berubah.
Yang kedua adalah kita belum tahu dan sampai saat ini belum menemukan satu dokumen langkah operasional kesepakatan agenda itu.
Akan seperti apa.
Nah, mudah-mudahan sih ini bisa diterjemahkan harapan kami.
Ya sudah satu dokumen kebijakan dan perencanaan paling tidak pada saat RPJM dibahas atau RKP dibahas.
Sehingga itu bisa memberikan pengaruh yang luar biasa dalam agenda setting di negara kita khususnya.
Dan ini jadi fungsi daripada pertemuan pada tingkat global.
Itu tidak semua.
Tapi harap ini menjadi landasan upaya pemulihan ekonomi.
Misalnya untuk agenda setting untuk perubahan climate change di negara kita yang menjadi prioritas.
Oke, berarti kita menunggu nanti roadmap yang akan dibuat oleh pemerintah sebagai landasan untuk menunjang Indonesia menjadi tuan rumah dari KTT G20 tahun depan.
Kita nanti tunggu bersama.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Pak Suminto, staf ahli Menteri Keuangan, bidang jasa keuangan dan juga pasar modal.
Serta Direktur Eksekutif Indef, Mas Taufik Ahmad.
Waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Suminto dan juga Mas Tauhid.